Saudara Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sudah ditetapkan KPU sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Teka-teki komposisi Menteri Kabinet Prabowo Gibran kini jadi yang ditunggu-tunggu.
Prabowo dan Gibran bahkan sudah melakukan pertemuan khusus untuk merumuskan komposisi kabinetnya.
Tak hanya soal strategi menempatkan orang-orang terbaik dan mumpuni di bidangnya.
Tapi apakah susunan kabinet ini juga bisa mengakomodir balas budi pada partai pendukung?
Mengingat besarnya koalisi pendukung.
Tak dipungkiri, partai koalisi pendukung punya kans besar untuk menempati kursi-kursi Menteri Prabowo.
Salah satunya Partai Demokrat.
Saat buka bersama dengan Prabowo pada Rabu lalu,
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengaku sudah diminta langsung oleh Prabowo.
Untuk menyiapkan kader-kader terbaik.
Dari Partai Demokrat untuk jadi menteri.
Soal siapa kader terbaik Demokrat ini, AHY belum mau membocorkan.
Yang jelas, saat itu AHY menyebut.
Demokrat tidak menuntut apa-apa dan menghormati keputusan Prabowo.
Soal permintaan Prabowo ke AHY ini,
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menyebut.
Masih terus dibahas dengan partai koalisi.
Partai Demokrat menyatakan tadi kami siap untuk mengawal pemerintahan ke depan.
Nah, kami tidak ingin pertama menuntut yang lain-lain.
Kami sendiri tentunya menghormati karena beliau adalah seorang pemimpin yang punya komitmen.
Saya sendiri memang pernah diminta oleh beliau untuk mempersiapkan kader-kader terbaik Partai Demokrat.
Siapa aja Mas? Berapa kader Mas?
Mas, berapa kader, Mas? Berapa kader, Mas?
Tentu masih dibicarakan nanti dengan Pak Prabowo dan juga dengan partai koalisi.
Akan ada ya, dengan Demokrat, ya dengan semua partai, partai koalisi.
Terus nanti untuk kursi-kursinya dan jatahnya seperti apa.
Kalau Demokrat menyenggol tipis-tipis soal jatah kursi menteri di kabinet ini.
Punya kontribusi besar kemenangan Prabowo Gibran di Pilpres hingga 25.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto pada 16 Maret lalu menyebutkan
Meminta jatah minimal 5 kursi menteri kepada Prabowo Gibran.
Meski hingga kini belum diminta Prabowo untuk menyiapkan kadernya.
Namun Airlangga memastikan banyak kader Golkar yang siap menempati posisi menteri.
Saya sampaikan ke Pak Prabowo, kontribusi Golkar ke Pak Prabowo.
Karena kita 15 dari 58%, maka kita kontribusi 25%, Pak Luhut.
Jadi kalau 25%, kalau bagi-bagi ya banyak-banyak sedikit boleh lah.
Kalau yang kita sebut 5 itu minimalis, tapi kalau dihitung proporsinya 25%, room masih banyak.
Lalu bagaimana dengan Partai Amanat Nasional?
Mengingat PAN ini sudah berada di barisan pendukung Prabowo sejak 2014.
Ketua Umum Partai PAN Zulkifli Hasan menyebut,
Soal penentuan menteri di kabinet adalah hak prerogatif presiden terpilih, dalam hal ini Prabowo Subianto.
Zulhas menyerahkan keputusan pada Prabowo dan yakin jika Prabowo bisa memutuskan yang terbaik.
Soal kabinet, kami ini PAN ini paham betul.
Itu haknya prerogatifnya Bapak Presiden terpilih, ya terserah beliau, ya itu.
Yang jelas PAN sepenuh jiwa raga lah untuk belakang Pak Prabowo untuk mensukseskan program-program, visi misi.